Kotak virtual model kampanye Gibran Rakabuming Raka.
Diluncurkan Rabu sore begitu masa kampanye dimulai. Jadi untuk bangkit dari
Melalui kotak virtual, Gibran berkomunikasi dua arah.
Dengan warga melalui layar televisi.
Dengan alat virtual ini, Gibran juga menyampaikan visi.
Misi dan program unggulan untuk membangun Solo.
Bila terpilih menjadi wali kota.
Kotak kampanye virtual menjadi jurus kampanye andalan Gibran.
Alat ini terdiri dari layar televisi,
Hingga aki untuk pengganti listrik.
Perangkat tersebut disusun dalam sebuah kotak kayu.
Dengan empat roda agar mudah bergerak.
Kali ini kotak virtual blusukan berada di Kampung Bonorejo,
Kelurahan Nusukan Banjarsari, Solo.
Gibran sendiri berada di posko pemenangan.
Dan teguh di kawasan Manahan.
Sementara itu, warga tetap berada di depan rumah masing-masing.
Tanpa perlu berkerumun dan datang ke lokasi kampanye.
Hingga kini sudah ada 5 buah kotak virtual kampanye.
Ada masalah apa?
Ya cukup efisien, kan tiap hari kita.
Boxnya sudah ditambah, Mas? Hmm? Boxnya sudah ditambah? Ada 5.
Itu kelilingnya seperti apa?
Semua RT, semua RW, semua gang-gang sempit.
Pokoknya keluhan warga, masukan warga kita catat semua.
Kemudian untuk para tokoh-tokoh agama, ulama.
Apakah semua sudah dikunjungi atau seperti apa?
Tokoh-tokoh agama, lintas agama.
Sementara pesaing Gibran, pasangan Bajo meskipun kuno dan mengundang kerumunan,
Namun kampanye door to door ini tetap diterapkan lawan Gibran dalam Pilwakot Kota Solo.
Setiap harinya baik Bagio Wahyono maupun FX Suparjo berkampanye.
Dengan mendatangi dari rumah ke rumah.
Menurut Bajo, kampanye door to door ini lebih efektif dilakukan di masa pandemi COVID-19. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi
Karena kampanye dengan cara tersebut dianggap lebih tepat sasaran dan tidak mengumpulkan massa.
Selain itu, tentunya kampanye door to door lebih punya chemistry dengan masyarakat.
Selain kedua calon wali kota dan wakil wali kota,
Tim Bajo juga menggunakan para jurkam anggota Tikus Pitihana Tabaris.
Organisasi pengusung Bajo, untuk juga mensosialisasikan secara door to door.
Sebagai simbol keterlibatan wong cilik di dalam tim merupakan simbol koalisi rakyat.
Belum nanti juga.
Bisa terselenggara, tapi justru buat Bajo.
Di dalam situasi pandemi, untuk kampanye yang dilakukan secara door to door,
Sangat, sangat efektif dan bisa mengena kepada lapisan masyarakat sampai tingkat bawah.
Karena apa, Pak?
Ya karena kita langsung berkomunikasi.
Karena banyak juga masyarakat yang selama ini tidak mengetahui kalau calon itu ada dua.
Sementara bagi warga, dengan mendatangi seperti ini,
Warga juga bisa lebih kenal dengan calon pimpinan mereka.
Warga juga bisa menyuarakan isi hati dan permintaan kepada masing-masing pasangan calon wali kota.
Kartika Bagus, Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah. Untuk bangkit dari pandemi ini.